Kalau kamu perlu apa-apa, kamu tinggal telepon Mas Pur ya.
Di tempat Pak Sofian ngajar.
Kira-kira ada nggak ya?
Lowongan kerja yang cocok buat saya.
Yang cocok buat Bang Ojak apaan ya?
Ya apa aja, Pak.
Wah, nggak bisa apaan aja Bang Ojak.
Pegawai tata usaha.
Satpam aja deh, Pak.
Syarat-syaratnya apa nih, Pak?
Ini baru semisalnya.
Bukan yang sebenarnya. Bang Acong, janganlah kau menangis. Bang Acong, nasibmu lagi apes. Udah sampai, Bu. Makanya Turun, Bu.
Bang Ojak, nanti kalau memang ada lowongan kerja yang cocok buat Bang Ojak di kampus saya,
Beneran ya, Pak.
Kalau bisa sih jangan pakai misalnya.
Oh, Bang Ojak nyindir.
Kagak, Pak, saya nggak ada niat untuk nyindir.
Mau ngeledek saya lagi?
Siapa yang mau ngeledek?
Ini ongkosnya.
Bakal apaan tuh, Det?
Peralatan buat dagang bubur kacang hijau.
Bang Deddy mau jualan bubur kacang hijau?
Bakalan ada percobaan dagang dong nih.
Anterin gue dong ke dalam.
Dia dari tadi belum penumpang.
Tidak kan, Tis?
Tadi Ibu Inul.
Biar dapat tambahannya lebih banyak.
Maaf, Jak.
Bukannya saya nggak mau.
Tapi saya kebelet.
Dah.
Gua kira nyasar.
Enggak dong, Be.
Mau bantuin dong.
Aduh, perlu dong, Be.
Kalau Ineke perlu nggak apa-apa.
Gua bawa yang ini. Barangnya datang. Gua bawa yang ini.
Gua bawa yang ini.
Lah, telepon gua bunyi nih. Pur, Pur. Titip.
Babe ada di rumah?
Gua ada di kontrakannya si Ineke.
Endin bawa barang banyak nih, Be.
Kunci sama Babe.
Gua pulang dah ya.
Gua kagak jadi nolongin lu.
Ada tamu di rumah.
Mudah-mudahan ini anaknya betah ya.
Kalau ada apa-apa, telepon gua.
Ini uang sewa bulanannya ya, Be.
Gak usah buru-buru.
Tapi 1 juta kan.
Udah saya siapin.
Gua terima nih ya.
Kalau gitu gue pamit dah.
Jak, biar dagangan gue besok laku.
Halo Yang, ada apaan? Bang, pulang dong. Bentar aja. Ya kan abang lagi ngojek.
Emak nggak ada kok. Iya, bang pulang.
Det, gue pulang dulu dah, bini gue nelpon. Ya, gue gimana? Ya, lu jalan kaki aja sekalian olahraga.
Gak usah kok, makasih Mas Pur.
Nggak usah, gue ikhlas kok, sumpah.
Ntar kalau kamu perlu apa apa, kamu tinggal telepon Mas Pur ya.